Yeni Wahid, putri sulung Gus Dur mengatakan.
Dukungan untuk capres cawapres pada Pilpres 2024.
Mengerucut kepada Prabowo Subianto atau Ganjar Pranowo.
Dalam sejumlah kesempatan.
Ia sudah bertemu dengan kedua bakal capres tersebut.
Dukungan akan disampaikan dalam konferensi pers pada 27 Oktober mendatang.
Dikutip dari cnnindonesia.com.
Tersisa dua pilihan politik bagi anak buah dan pengikut Gus Dur.
Kami melakukan proses komunikasi dengan kedua kelompok tersebut.
Yakni kelompok Prabowo dan Ganjar.
Adapun peluang mendukung Anies Baswedan tertutup.
Karena ia dan partai koalisi pendukungnya.
Mengusung Muhaimin Iskandar sebagai bakal cawapres.
Ada sejarah konflik yang panjang antara Gus Dur dan Muhaimin Iskandar.
Muhaymin masih dicap berkhianat kepada guru politiknya itu.
Namun menurut pegiat Gus Durian,
Sebutan komunitas penerus nilai-nilai Gus Dur.
Apa yang dilakukan Yeni tidak mewakili jaringan Gus Durian.
Sebab jaringan Gus Durian adalah komunitas yang tidak terlibat dalam politik praktis. Sosial bagi setiap
Dan hanya berfokus pada isu kemanusiaan.
Jaringan Gusdurian didirikan oleh Alissa Wahid, putri Gus Dur yang lain.
Ataupun misalkan ada yang mengaku keluarga atau apa.
Yang itu berkaitannya dengan politik praktis, dukung mendukung.
Itu sebenarnya tidak ngaruh, Pak.
Tidak ngaruh dengan agenda-agenda jaringan Gusdurian.
Karena memang Gusdurian secara garis besar.
Dan itu sudah memang konsensus aturan di internal kami.
Itu tidak berpolitik praktis.
Jadi sebenarnya tidak ada pengaruh apa pun sebenarnya.
Prabowo dalam setiap pilpres selalu menjual ucapan Gus Dur.
Yang menyebut mantan Danjen Kopassus itu orang yang paling ikhlas.
Sementara itu, pengajar ilmu politik Universitas Trunojoyo Madura,
Surokim menyatakan bakal calon Presiden Ganjar Pranowo.
Juga berpeluang mendapatkan suara Gus Durian.
Setelah memilih Mahfud MD sebagai cawapresnya.
Mahfud dikenal sebagai loyalis Gus Dur.
Pendukung kultural Pak Mahfud.
MD itu relatif beririsan dengan pendukung Gus Dur ya.
Jadi pendukung-pendukung fanatiknya Gus Dur saya kira akan lebih banyak lari ke Pak Mahfud MD.
Karena faktor kesejarahan atau faktor empati.
Karena Pak Mahfud MD ini kan dikenal sebagai loyalis Gus Dur.
Patut ditunggu ke mana suara para Gusdurian dan simpatisan Gus Dur untuk Pilpres kali ini.
Kepada Prabowo Gibran, Ganjar Mahfud, atau malah tidak ke mana-mana. Miftah Farid, Miki Peresia, Surabaya, Jawa Timur.